Sejumlah wilayah masih terisolasi akibat longsor yang menerjang Luwu, Sulawesi Selatan.
Proses evakuasi warga dilakukan menggunakan helikopter karena akses lokasi yang terputus.
Desa di Kecamatan Latimojong, Luwu, Sulawesi Selatan masih terisolasi akibat longsor pada Jumat lalu.
Akses menuju lokasi terputus karena jembatan putus dan tertutup material longsor.
Petugas SAR gabungan berupaya mengevakuasi warga dan mendistribusikan logistik beserta obat-obatan menggunakan helikopter.
Tampak warga yang hendak dievakuasi berebut saat helikopter datang untuk mengevakuasi.
Warga yang hendak dievakuasi harus mengungsi ke Desa Pajang.
Tempat pendaratan helikopter yang digunakan untuk mengevakuasi
Warga, helikopter juga digunakan untuk mengirimkan logistik dan obat-obatan.
Untuk korban yang berada di lokasi yang terisolasi.
Kita akan mendirikan posko di Kecamatan Latimojong.
Sekaligus juga rekan-rekan lihat ada beberapa masyarakat.
Ini nanti kami sudah sampaikan.
Insya Allah tenaga akan kita drop dari bawah.
Baik tenaga pasukan maupun tenaga kesehatan termasuk Tagana untuk bantuan-bantuan.
Jadi untuk saat ini memang karena akses darat belum tembus.
Mau tidak mau yang kita dahulukan adalah logistik.
Tapi nanti setelah posko berdiri, itu tenaga kesehatan, tenaga yang lain itu akan masuk ke sini.
Selain menggunakan heli, tim SAR juga harus menyeberangi sungai dengan arus yang deras.
Mengevakuasi korban longsor di Desa Ulusalu, Luwu, Sulawesi Selatan.
Dengan menggunakan sistem penyelamatan tali menali untuk menyeberangi sungai.
Tim SAR berhasil mengevakuasi 8 orang korban.
Korban dievakuasi menggunakan tali karena kondisi jalan tertimbun material longsor.
Serta adanya sejumlah jembatan putus.
Korban yang berhasil dievakuasi diungsikan ke posko utama Kota Belopa untuk menjalani perawatan medis.